Inilah Gili Tangkong di Desa Sekotong Barat, Kecamatan Sekotong, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Senin 8 Januari. Pulau indah dengan pasir putih seluas 28 hektar ini diapit oleh dua gili, yakni Gili Nanggu dan Gili Sudak.
Selama ini, ketiga gili tersebut menjadi kawasan wisata di Kabupaten Lombok Barat, selain Gili Trawangan yang berada di Kabupaten Lombok Utara.
Nama Gili Tangkong saat ini viral karena dikabarkan dijual kepada investor oleh sebuah situs jual beli online private island.
Namun, hingga kini pemerintah desa belum mendapat informasi adanya jual beli pulau tersebut.
Menurut Kepala Desa Sekotong Barat, pulau tersebut sebagian dimiliki oleh pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat dan sebagian lagi milik masyarakat.
Selama ini belum ada pemilik yang datang ke kantor desa ingin menjual atau investor menanyakan.
Masalah di Tangkong ini, ya, masalah dijual tidak ada selama ini.
Yang punya tanah itu sepengetahuan tiang sebagai kepala desa itu pemerintah provinsi sama ada hak milik juga.
Sementara pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat menegaskan tidak pernah mengizinkan siapa pun untuk menjual pulau atau gili-gili yang ada di Pulau Lombok.
Pemerintah hanya mengizinkan untuk menarik investor.
Menanamkan investasinya di sana.
Kalau penjualan tidak ada, tentu kalau investasi itu prosedurnya adalah sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Artinya prosedur bagaimana investasi itu dilaksanakan, tentu kita harus mengikuti aturan-aturan yang ada.
Tapi kalau untuk penjualan pulau tidak ada itu. Itu pasti hoax.
Selama ini, tiga gili di kawasan
Wisata Sekotong, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat tersebut menjadi daya tarik pengunjung dalam dan luar negeri.
Karena memiliki pasir putih dan terumbu karang warna-warni.
Selain itu, laut di kawasan ini terdapat berbagai jenis ikan hias.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.